Bikin kenyang, lezat, dan bergizi.
Itulah sekian banyak alasan kenapa steak disukai pemburu kuliner.
Ragam olahannya pun bermacam-macam, seperti steak sambal yang satu ini.
Bikin dulu sambalnya yuk.
Tumis bawang putih bersama daun salam dan oregano.
Setelah itu, masukkan cabai rawit, saus sambal, dan bumbui dengan garam, lada, dan kaldu ayam.
Setelah itu blender semuanya dan dinginkan.
Lanjut, panggang daging sirloin yang sudah dibumbui.
Oleskan racikan sambal spicy yang diolah tadi, balikan ke sisi lainnya dan oleskan lagi.
Pengen bikin inovasi baru, soalnya kan biasanya kalau misalkan steak itu terkenal makanan western.
Jadi kita pengen bikin sensasi steak yang lokal gitu.
Bagi penikmatnya, spicy steak ini dianggap baru di lidah karena sebagian pemburu kuliner mencari yang berbeda dari biasanya.
Aku kan seneng pedes ya, aku pengen nyobain rasa baru aja.
Karena kan biasanya steak itu kelebihannya cuma ada saus mushroom atau apa pun.
Di situ tuh kita enak banget.
Porsi Ghost Spicy Steak di kedai steak Jalan Riau, Kota Bandung ini dibanderol Rp69.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.